Jenazah korban kebakaran depo Pertamina di Koja, Jakarta Utara.
Tiba di Rumah Sakit Polri Kramat Jati, Jakarta Timur, Sabtu dini hari.
Iring-iringan pengangkut jenazah korban kebakaran depo Pertamina di kawasan Plumpang, Koja, Jakarta Utara.
Tiba di Rumah Sakit Polri Kramat Jati, Jakarta Timur, Sabtu dini hari.
Sejumlah kantong jenazah dibawa masuk oleh tim DVI ke dalam ruang forensik.
Untuk dilakukan otopsi guna mengungkap identitas para korban.
Sementara nantinya data postmortem dan antemortem akan dicocokkan oleh tim DVI.